Bank Indonesia menyepakati komitmen pengembangan ekonomi syariah di Indonesia.
Dengan Majelis Ulama Indonesia, Badan Wakaf Indonesia, dan Badan Amil Zakat Nasional.
Kesepakatan ini akan mewujudkan iklim kondusif bagi pengembangan ekonomi dan keuangan syariah Indonesia.
Penandatanganan tersebut dilakukan oleh Gubernur Bank Indonesia Agus Dewi Martowardoyo.
Ketua MUI Kiai Haji Ma'ruf Amin, Ketua Badan Pelaksana BWI Muhammad Nuh,
Dan Ketua Baznas Bambang Sudibyo pada Rabu 24 Januari 2018 di kantor MUI.
Penandatanganan kesepakatan ini mengandung nilai-nilai yang sangat strategis.
bagi upaya pengembangan ekonomi dan keuangan syariah.
Sebagai suatu negara yang memiliki
Memiliki jumlah penduduk muslim terbesar di dunia.
Indonesia memiliki kesempatan untuk meningkatkan kapasitas dan kinerja perekonomian.
Dengan mengimplementasikan sistem ekonomi dan keuangan.
Yang dapat mengisi celah aktivitas ekonomi masyarakat.
Yang tidak dapat difasilitasi oleh sistem ekonomi dan keuangan konvensional.
Yaitu dengan mengisi sistem ekonomi dan keuangan syariah.
Ekonomi dan keuangan syariah Indonesia terus berkembang.
Antara lain ditandai oleh perkembangan berbagai lembaga keuangan Islam.
Seperti perbankan syariah, takaful, koperasi syariah,
Dan pasar keuangan syariah serta berbagai lembaga sosial Islam.
Minat masyarakat Indonesia terhadap industri halal telah berkembang menjadi gaya hidup.
Hal tersebut mencakup seperti makanan halal,
Sebagai lembaga yang pembuat fatwa.
Ide-ide dan gagasan yang tumbuh.
Ekonomi dan keuangan syariah menjunjung tinggi prinsip dan nilai-nilai keadilan.
Nilai-nilai tersebut membentuk perilaku ekonomi.
Yang dapat memperkuat struktur ekonomi domestik.
Yang dilakukan melalui kerjasama seluruh pihak.
Keberadaan sistem keuangan syariah ini dapat dikembangkan.
Bagi masyarakat Indonesia secara luas.